Baru sekitar sepekan setelah perombakan kabinet, potensi gaduh antar anggota kabinet kerja mulai terlihat.
Benih kegaduhan muncul dari Menteri Kelautan dan Perikanan dan Menteri Koordinator Kemaritiman terkait wacana dibukanya sektor perikanan tangkap untuk investor asing.
Publik bereaksi atas wacana yang disampaikan Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan mengubah dasar hukum pelarangan investor asing masuk ke usaha perikanan tangkap.
Reaksi ini terlihat di media sosial dengan munculnya pro dan kontra dengan tagar tolak asing nangkap ikan.
Dalam regulasi daftar negatif investasi, beberapa usaha di bidang kelautan dan perikanan tertutup bagi investasi asing.
Seperti perikanan tangkap yang menggunakan kapal berukuran sampai 30 gross ton di wilayah perairan Nusantara.
Dan usaha pengolahan hasil perikanan dari penangkapan ikan di perairan umum, serta penggalian pasir laut.
ketika perikanan tangkap diperlukan perikanan yang diperlukan diperlukan di perairan umum
Keinginan Menko Luhut memberi kesempatan kepada investor asing mengelola perairan yang memiliki potensi ikan lestari hingga 1,14 juta ton.
Juga ditentang keras oleh Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Susi bahkan mengancam mengundurkan diri dari jabatannya jika usaha perikanan tangkap di Natuna digarap asing.
Izin pengusaha asing untuk mengambil ikan di perairan Natuna dianggap menghancurkan mata pencaharian nelayan tradisional.
Karena kapal asing dilengkapi alat tangkap yang canggih.
Sementara pihak Kementerian Koordinator Kemaritiman menjelaskan,
Keinginan membuka usaha perikanan tangkap bagi investasi asing didasari atas kondisi kapasitas dalam negeri yang belum optimal.
Hingga kini, pembahasan mengenai polemik ini belum dilakukan antar kementerian terkait.
Sementara pemerintah tengah menghitung kapasitas kapal dalam negeri untuk memutuskan kemungkinan dibukanya keran investasi asing di sektor perikanan tangkap.
Idam Samana, CNN Indonesia.